Jelang keberangkatan haji 2017, Kemenkumham Jawa Timur masih menemui sejumlah kendala.
Dari 34.000 paspor jamaah, 125 di antaranya masih belum selesai.
Padahal keberangkatan tinggal satu minggu lagi.
Sementara di Trenggalek, sejumlah calon jemaah haji justru terdeteksi penyakit dan terancam tidak dapat berangkat. Meski tinggal beberapa minggu menjelang keberangkatan, Kementerian Hukum dan HAM Jawa Timur hingga saat ini masih menemui kendala penyelesaian paspor calon jemaah haji. Dari 34.620 paspor, 125 di antaranya belum terselesaikan.
Datanya seperti KTP dan akte kelahiran sehingga pemerintah sulit untuk memproses paspor.
Namun demikian, pihak imigrasi Kemenkumham menargetkan dalam waktu dekat masalah ini segera terselesaikan.
Tinggal 125 yang belum selesai.
Belum selesai itu bukan dari kantor imigrasinya, akan tetapi persyaratan yang tidak lengkap.
Artinya persyaratan itu seperti nama di KTP tidak sama dengan di ijazah, dengan di akte lahir.
Sementara di Asrama Haji Sukolilo.
Surabaya, sejumlah petugas Dinas Kesehatan Pelabuhan Kota Surabaya mulai memeriksa sejumlah fasilitas fisik.
Di antaranya sanitasi, kebersihan lingkungan hingga kelembapan dan kerapihan kamar tidur dan dapur.
Dalam pemeriksaan kali ini, petugas menemukan banyak kekurangan.
Di antaranya pipa bocor, jendela kotor, hingga tempat pembuangan sampah yang akan direkomendasikan untuk segera diperbaiki.
Sedangkan di Trenggalek, sejumlah calon jemaah haji yang menjalani pemeriksaan Kementerian Agama terdeteksi.
Sejumlah penyakit. Sebagian besar calon jemaah haji mengalami hipertensi hingga rawan stroke.
Karena itu Kementerian Agama mengimbau selain menjaga kondisi fisik jemaah yang terdeteksi penyakit juga mempersiapkan obat-obatan selama ibadah haji berlangsung.